Saudara, Komisi Pemilihan Umum akan mengkaji surat pengunduran diri caleg Nasdem untuk Dapil NTT 2 Ratu Ngadu Bonu Wulla.
Komisioner KPU August Mellaz membenarkan telah menerima surat dari Partai Nasdem terkait pengunduran diri caleg DPR Ratu Ngadu Bonu Wulla.
Agus menyatakan KPU akan mengkaji surat pengunduran diri tersebut.
Terima sebagaimana surat yang biasanya juga diajukan ke KPU, tentu ke Ketua KPU, nanti akan ada mekanisme untuk mengkajinya.
Kalau kita fokusnya rekapitulasi.
Caleg DPR dari Partai Nasdem untuk Dapil NTT 2 Ratu Ngadu Bonu Wulla mendadak mengundurkan diri setelah berhasil meraih suara terbanyak dan lolos ke Senayan sesuai pleno rekapitulasi suara tingkat nasional di KPU Pusat.
Ratu Wula berhasil mendapat suara terbanyak di antara 6 caleg lain di Dapil NTT 2.
Ratu Wula bahkan mengungguli perolehan suara mantan Gubernur NTT Victor Laiskodat.
Peraih suara terbanyak caleg DPR RI daerah pemilihan Nusa Tenggara Timur II, Ratu Ngadu Bonu Wulla, mendadak mengundurkan diri.
Salah satu saksi saat pleno rekapitulasi tingkat nasional di KPU Pusat.
Untuk suratnya akan kami sampaikan dan alasan semuanya pengunduran diri sesuai dengan kehendak dari yang bersangkutan dan di atas materai. Nomor 4 dia.
Dan untuk itu karena suratnya kepada KPU RI saya tidak berhak untuk membacakan dan lampirannya juga ada di dalamnya.
Dengan demikian perlu kami sampaikan dan di dalam forum.
Terbuka ini bahwa calon anggota legislatif Partai Nasdem nomor urut 5 Dapil NTT 2 menyatakan mengundurkan diri.
Ratu Wula berhasil mendapat 76.331 suara atau terbanyak di antara 6 caleg lain di Dapil NTT 2.
Ia bahkan mengungguli mantan Gubernur NTT Victor Laiskodat yang hanya memperoleh

Dengan perolehan itu seharusnya Ratu Wulla bisa melenggang ke Senayan.
Namun keputusannya untuk mundur membuat Victor Laiskodat yang memperoleh suara terbanyak kedua dari Nasdem berpotensi menggantikan posisinya di Senayan.
Karena Nasdem hanya memiliki satu kursi di DPR untuk Dapil NTT 2.
Pengamat politik Universitas Al-Azhar Indonesia Ujang Komarudin menilai mundurnya Ratu Wulla adalah keinginan Partai Nasdem untuk memberi ruang bagi Viktor Laiskodat melenggang jadi
Ratu Bula saya melihatnya bukanlah caleg yang dikehendaki oleh partai.
Karena di situ ada petinggi partai yang lain, yaitu Pak Victor Laiskodat yang suaranya di bawah Ratu Wula.
Jadi caleg incumbent tersebut tentu ketika berhadapan dengan Pak Laiskodat ya harus mundur.
Kenapa memberi jalan, memberi ruang kepada Pak Victor Laiskodat untuk bisa menjadi anggota DPR.
Keputusan Ratu Wulla mundur tanpa alasan yang jelas dan akuntabel dinilai mempermainkan suara rakyat.
Karena aspirasi pemilihnya tidak bisa lagi diperjuangkan di parlemen.
Tim Liputan, Kompas TV.